Terima kasih masih bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Dan pada masa pandemi COVID-19 ini.
Seluruh masyarakat diimbau untuk tak hanya menjaga kesehatan fisik,
Namun juga tentunya kesehatan mental.
Dan Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia.
Memberikan sejumlah tips agar kesehatan mental tetap terjaga pada masa darurat ini.
Hal ini disampaikan oleh perwakilan dokter spesialis kedokteran jiwa Indonesia.
Lahargo Kembaren pada kesempatan konferensi pers terkait COVID-19.
Di Graha BNPB Jakarta Timur.
Membatasi arus informasi terkait COVID-19.
Menjadi salah satu hal yang disarankan untuk menjaga kesehatan mental.
Selama masa pandemi ini.
Penyebabnya, informasi yang tidak benar atau hoax.
Akan menimbulkan kecemasan yang berlebihan.
Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia.
Juga memberikan konsultasi psikologis secara online.
Yang dapat diakses melalui laman web pdskji.com.
Informasi yang berlebihan.
Terhadap berita-berita yang mungkin belum diketahui kebenarannya.
Karena kecemasan, kekhawatiran itu bisa muncul akibat terlalu banyaknya kita menonton.
Membaca dan mendengarkan informasi yang berlebihan.
Mengambil jarak sejenak dari informasi tersebut akan baik untuk kesehatan jiwa kita.
Apabila memang kita merasakan stres, perasaan yang tidak enak,
Segeralah berkonsultasi ke profesional kesehatan jiwa.
Seperti psikiater, perawat jiwa, psikolog, konselor, dokter.
Semuanya itu akan dapat membantu kita untuk mendapatkan pertolongan yang cepat dan tepat tentunya.